Bingung. I should ask Karina. Aku harus tanya sama si Karina.
Sarapan dulu yuk.
Iya. Gimana tidurnya? Nyenyak, Tante?
Selamat pagi, Bu Bos. Ibu, ini Kiki tinggal nyiapin jusnya. Terus ini Kiki udah masakin bihun goreng spesial.
Sama telur goreng sama sayur. Habis ini Kiki bawain ke ruang makan ya. Aduh, terima kasih.
Looks good though masakannya. Tapi saya nggak nanyain itu. Saya mau nanya sesuatu ke kalian.
Waduh, jangan-jangan Rena beneran ngadu lagi nih sama Bu Bos.
Aduh, gawat ini. Kalau Rena beneran ngadu ke Bu Rosa soal Pak Nino mantan suaminya Mbak Andin.
Kiki kudu piye? Iya, Bu. Ibu mau nanya apa, Bu Bos?
Iya, saya mau tanya. Kemarin Rena bilang dengar dari kalian kalau Andin itu mantan istrinya Nino.
Rena salah denger deh kayaknya.
Salah denger kali, kita nggak mungkin ngomong gitu, Bu.
Ibu inget gak? Waktu itu kan Pak Randy pernah ngomong kalau mantan suaminya Andin itu namanya.
Kevin. Pak Randy nggak mungkin bohong ya. Iya, Bu. Gitu ya? Iya. Ya. Ya mungkin Rena salah dengar. Iya.
Oke kalau gitu. Ya udah Mirna, kamu ini ya bantu Rena siapin untuk sekolah. Bangunin.

Wah, benar-benar di luar dugaan kita ternyata Rena menanyakan.
Mbak. Aduh, berarti bener Rena denger ya. Tapi tenang Ki, kita harus tenang. Kita nggak boleh panik. Kita nggak boleh panik.
Kita harus biasa aja. Ya. Gue sekarang nyiapin Rena dulu. Ya. Lu nyiapin jus. Aku ngapain? Jus.
Oh iya. Ya. Rena tidur di mana? Oh, di kamar. Di kamarnya. Ya, ya. Ya udah, ayo.
Belanja pakai Shopee COD. COD di Shopee bisa bayar di tempat. COD di Shopee gratis ongkir.
Rupiah. COD di Shopee pasti dijamin aman. Ayo belanja pakai COD di Shopee sekarang.
Gue ikut ke kantor Nino deh hari ini. Biar gue bisa cari harddisk itu di sana.
Aku ikut ke kantor sama kamu ya hari ini. Mau ngapain? Hari ini tuh aku lagi sibuk banget.
Ntar ada meeting, belum lagi ada ninjau ke lokasi. Mau ngapain coba nanti di sana? Besok-besok aja.
Ya. Padahal aku pengen ikut tahu. Iya, besok-besok kan masih ada waktu. Hari ini benar-benar padat ya.
Karena aku pengen lihat. Daripada ntar aku cari-cari di harddisk.
Aku juga lupa taruh di mana. Bisa?
Ya, nanti aku coba mintain ke mama ya, sayang.
Yaudah, aku tunggu ya.
Aduh, ini gimana coba?
Fotonya, ntar Nino curiga dan mikirnya macem-macem dong tentang gue.
Masa Rena bisa salah denger sih?
Memang waktu itu Randy bilang mantan suaminya Andin namanya Kevin.
Apa disuruh sama Aldebaran?
Waktu itu aja Aldebaran menutupi pernikahannya dengan.
Andin dan Randy ikut membantu menutupinya.
Saya jadi bingung.
Aku harus tanya sama si Karina.
aku harus tanya dia
Morning, Tante. Morning.
Michi, good morning.
Sarapan dulu yuk. Ya.
Gimana tidurnya? Nyenyak, Tante?
Alhamdulillah nyenyak sekali. Kamu gimana? Nyenyak?
Kamu ada praktek pagi?
Iya Tante, abis ini aku berangkat soalnya ada praktek pagi.
Tunggu sarapan dulu deh.
Nasi goreng bihunnya mbak, telurnya.
Kayaknya enak semua nih, Tante.
Udah dikit sarapan.
Nanti aja deh aku telepon Karina pas di sekolahnya Rena.
Permisi, Bu.
Hari ini kita cari rumahnya Pak Sumarno ya.
Soalnya kan saya dari kemarin udah coba telepon Sumarno.
Cuman gak diangkat-angkat.
Kok gitu sih, Mas?
Kamu suka naik angkot?
Ya kan saya kasih pilihan aja.
Siapa tahu kamu masih belum puas untuk dicopet.
Masih pengen dicopet lagi.
Atau kamu masih pengen jalan kaki ngerasain capek lagi.
Kan saya nggak tahu.
Kok kayak gitu sama aku?